Pulang ke Indonesia, tolong bantu saya. Saya di sini difitnah terus sama anak-anak majikan saya.
Video permohonan agar dipulangkan oleh seorang pekerja migran asal Cianjur, Siti Kurmeisa, menjadi perbincangan di media sosial.
Dalam video yang diunggah kanal YouTube Voice Indonesia, Siti meminta pulang lantaran ia merasa sering difitnah oleh keluarga majikannya di Arab Saudi.
Tim Siber Bareskrim Polri langsung melacak keberadaan Siti.
Usai video itu diunggah ulang oleh Menko Polhukam Mahfud MD dalam akun Twitter pribadinya.
Dalam cuitannya, Mahfud meminta Polri dan Kementerian Ketenagakerjaan mencari cara untuk mengembalikan Siti ke tanah air.
Dari hasil penelusuran, Siti Kurmaisa berada di rumah majikannya di kota Jubail, Provinsi Daman, Arab Saudi.
Penyelidikan sementara, polisi memastikan.
Siti bekerja ke Arab Saudi melalui jalur legal sebagai pekerja migran Indonesia.
Lalu dari kerjasama dengan KBRI di Riyadh dan atasnya kepolisian.
Dan sudah diamankan, sebentar lagi akan pulang.
Agensinya tidak ilegal, tapi legal, berarti nggak resmi ya Pak ya? Resmi. Tapi
Dia kan mengaku dia tidak dilakukan.
Jadi problemnya itu sebenarnya antara si korban dengan majikannya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Siti telah dijemput dan berada di shelter milik KBRI di Riyadh.
Pihak KBRI pun masih mendalami kasus tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.